Mengharuskannya masuk ke dalam jurang.
Sebelum pedangku menyentuh.
Jaga Dewa Batara.
Arda Lepa, mari temani.
Kenapa kamu begitu mirip denganku?
Aku ini adalah hati nurani kamu.
Karena itu akan menjerumuskanmu ke jurang kemaksiatan.
Aku tahu, Ardalema.
Kamu itu orang baik.
Tong bingung Anda Lepa.
Itu hanya sosok dari nuranimu yang paling dalam.
Hanya kegelapan yang ada dalam tubuhmu, Arda Lepa.
Beakeun turang.
kenapa sulit sekali
tidak ada lepa
tidak ada lepa
Sekali.
Arda Lepa.
Tatap.
Mataku.
Kalau kau mengikuti semua perintah.
Ah.
Jangan, Ardalipa.
Jangan dengar perkataannya.
Dia hanyalah jelmaan iblis yang akan menjerumusimu.
Pergi kamu dari sini.
Jangan halangi aku.
Tolong aku, Ardalepa.
Aku tidak mau pergi dari sini.
Aku adalah teman setiamu.
Pergi kamu dari sini.
Aku tidak membutuhkanmu lagi.
Kau harus kembali ke jalan yang benar.
Sebelum semua terlambat, Ardalipa.
Aku tidak butuh nasihatmu.
Aku akan memusnahkanmu.
Kurang ajar kamu.
Apa yang sudah kulakukan?
Kamu sudah berhasil melewati ujian dengan baik.
Kamu telah berhasil membunuh hati nuranimu yang paling dalam.
Kamu akan menjadi muridku.
Aku berjanji, Ardalema.
Akan menurunkan kesaktianku kepadamu.
Terima kasih, Guru.
Akan menjadi murid yang baik untukmu.
Cekel heula bun-bunanana.
Aku akan menghabisi nyawamu.
Dengan cara yang tak pernah kau pikirkan.
Ayahanda, tolonglah gadis ini.
Aku rela menebus nyawaku.
Asalkan tidak ada peperangan lagi di antara kita.
Tidak ada lagi perang di muka bumi ini.
Jadi, dia putri dari Prabu Marta Singa.
Rai, kenapa kau bisa bersamanya?
Apakah kau melukainya?
Aku berusaha mengejar Prabu Marta Singa.
Namun Prabu Martasina menyerangku.
Dan mengenai putrinya sendiri.
Di mana martasnya sekarang?
Aku berusaha mengejarnya.
Tapi takdir Allah mengharuskannya masuk ke dalam jurang.
Sebelum pedangku menyentuhnya.
Jaga Dewa Batara.
Sang Hyang Widhi menghapus dosa-dosanya.
Aku bisa mengerti.
Apa yang sekarang kamu rasakan?
Aku akan kehilangan ayahku secepat ini.
Untuk memaafkan apa yang telah terjadi.
Kehendak Sang Dewata.
Aku mohon maaf atas.
Segala kesalahan yang ayahku
Lakukan.
Sungguh mencintai.
Kasihan sekali nih Mas Kedasi.
Derita atas apa yang dilakukan oleh ayahandanya.
Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosaku.
Ya Allah, sungguh mulianya hati dirimu, Kadasi.
Semoga ia menerima takdirnya.
Amin ya rabbal alamin.
Putraku Walang Sungsang.
Di mana Rai Rara Santang?